Pulang bilang saya takut. Iya kamu, dasar penakut. Giliran kamu jaga, kamu nggak mau. Takut, takut.
Sama hantu sama siluman. Mana siluman? Biar aku hadapin. Ya, ya, ya, ya. Ya sudah, kalau Asep mau
Pulang, kita udahan aja mainnya. Aku juga mau pulang. Tuh, Mayang aja setuju.

Aku harus merebut mustika itu dari anak ini.

Juga hilang, Ki.
Kalian tenang, kalian.
Hancurkan Pajajaran! Hancurkan Pajajaran!
Hancurkan Pajajaran! Hancurkan Pajajaran!
Hancurkan Pajajaran. Hancurkan Pajajaran.
Pajajaran diserang.
Pajajaran.
Pajajaran diserang!
Hancurkan Pajajaran!
Hancurkan Pajajaran! Hancurkan Pajajaran!
Astagfirullahaladzim. Anak-anak diculik, kejahatan merajalela, hingga pertempuran.
Panji Kerajaan Porak-Poranda.